Aja lah kita ngobrol sendiri.
Buka dulu bentar, bentar. Assalamualaikum. Salam.
Bapak bukan warga sini deh. Ada yang bisa
Suka sengaja aja meluk-meluk saya.
Boneka kalayangan terbang.
Alasan wae Pak Rete mah.
Jadi ada yang hiber.
Hiber hiber hiber.
Ngapung. Ayah, ayah kenapa?
Ada yang terbang di luar.
Ngada-ngada sing.
Itu. Iya, ayah. Itu bukan hantu.
Lihat aja deh tuh.
Itu kan cuma boneka kotor terus Bella cuci deh.
Terus digantung di situ.
Cuma boneka, bukan hantu.
Boneka Bu Ranti, boneka.
Emang saya juga tahu itu boneka.
Pak Rete aja yang suka ngayal.
Emang kalau saya lihat mah Pak Rete tuh modus wae dah.
Itu boneka habis dicuci kotor jadi ngelayang kena angin.
Kan tadi Bella sama Ali udah ngejelasin.
Kamu udah cantik.
Wangi lagi.
Mulai sekarang, aku bakal kasih kamu nama.
kamu yang baik ya

Ya ampun, Bel.
Segitu sayangnya sama itu boneka butut.
Buang aja lah.
Buat apa? Ntar juga ya beliin baru yang lebih bagus.
Ini mah.
Naon busuk begitu. Ah.
Gak mau ayah, orang bonekanya lucu kayak gini.
Bilang aja kan ayah takut.
Ayahmu ini pejabat.
Pejabat negara, RT.
Meskipun cuma di kampung sini.
Ayah emang gak takut sama boneka kayak ginian.
Bikinin dong rumah boneka.
Buat boneka ini namanya Ana.
Ayah tuh lagi sibuk, euy.
Banyak sekali warga yang minta tolong sama ayah.
Kartu keluarga, surat izin pindah.
Ah, jeung sajabana teh eta.
Maaf ya, nggak bisa euy.
Ayah, boleh dong.
Kan ayah pinter nukang.
Rumah buat boneka.
Makanan yang enak.
Kamu tuh paling pinter ngerayu ayahnya.
Ini deh, nanti ayah bikinin.
Beliin semua barang-barangnya triplek dan.
Sabejabana teh eta nya. Nanti ayah kasih.
Ah, biarin aja lah kita ngobrol sendiri.
Nanti buka dulu ya, bentar, bentar.
Kayaknya Bapak bukan warga sini deh.
Ada yang bisa dibantu, Pak? Maaf, Pak.
Saya memang bukan warga sini.
Boneka yang ditemuin.
Maksud tujuan saya kemari teh.
Boneka itu lagi.
Ya udah balikin, Bel.
Om tahu dari mana kalau
Aku yang punya boneka ini.
Saya teh ngelihat pengumuman di depan.
Apa itu gardu hansip.
Pasti Neng Bella ya?
Aneh deh ya.
Masa orang yang udah
Seumuran ayah masih main boneka sih? Iya.
Boleh saya ambil sekarang?
Papa harus punya buktinya dulu.
Kalau Bapak emang pemilik boneka ini.
Saya merasa aneh nih, Pak.
Bapak ngaku punya boneka ini.
Ada sama da.
Punya saya, Pak.
Sabar, Pak, jangan colek anak saya.
Sini, sini, sini.
Aduh, Iya, Pak. Mending Bapak pergi aja.
Kok aneh sih?
Udah main maksa-maksa gitu.
Ah. Kamu tenang ya, boneka.
Kamu tuh aman sama aku.
Mau beli ini dulu dong.
Itu bahan-bahan yang buat bikin rumah boneka ini loh.
Oh, iya. Ayah, bonekanya pegang sama ayah ya. Assalamualaikum.
Hei, jadi boneka gimana sih?
Ada apa dengan boneka ini?
Sampai bapak-bapak itu tadi ngerebutin sama.
Ali, Adam, Rafa.
kalian mau gak tuh
Aku mau beli bahan nih buat bikin rumah-rumahan boneka itu loh.
Males ah, tokonya jauh. Lagi.
Aku lagi lapar.
Kalau beli makanan sih.
Ya aku anterin.
Langsung minta dianterin.
Perasaan tadi kamu habis makan deh, Dam. Masa lapar lagi sih?
Tahu, lapar aja.
Kali aku mau sama Kak Adam aja.
Aku gak mau ikut.
Yaudah, kalian berdua.
Sebarin pengumuman ini nih.
Biar aku temenin Kak Bella.
Yaudah nih, posternya.
Kamu tempel ke semuanya ya.
Memang benar itu.
Bonekanya ada sama Bella?
Anaknya Pak RT.
Emang Bapak tahu boneka ini punya siapa?
Bapak kasih tahu aja ya.
Kalau bonekanya ada sama Bella.
Lebih baik dibuang aja.
Iya, Dek.
Kalau bisa jangan disimpan.
Kan boneka itu ada hantunya, Dek.
Ya, jadi gini dek ceritanya.
Dulu boneka itu milik.
Anak kecil dan dia meninggal saat kecelakaan.
Dan anak itu meninggal pas lagi main sama bonekanya.